Ya, kita masih kembali menyaksikan langsung Djarot Saiful Hidayat yang juga merupakan salah satu calon gubernur Sumatera Utara dalam Pilkada 2018 ini masih dalam prosesi memberikan suaranya di TPS 5 Cik Ditiro, Medan, Sumatera Utara.
Wow, ini tampaknya banyak sekali Joy yang ingin berfoto bersama sang calon gubernur ya. Pastinya ya.
Banyak sekali yang memoto saat pemungutan suara ini, saat dia mencoblos begitu.
Namun kita akan lihat lagi pastinya saat nanti dia selesai menaruh suaranya begitu.
Pasti banyak sekali digandrungi oleh masyarakat sekitar begitu ya.
Ya, dan saat ini kita lihat bahwa Djarot Saiful Hidayat.
Masih lakukan pencoblosan di TPS di Sumatera Utara ditemani oleh istrinya Happy Jarot.
Ia juga merupakan salah satu kontestan pada saat pesta demokrasi hari ini begitu.
Dan juga Pilkada 2017 ya untuk wilayah DKI.
Jakarta.
Djarot Saiful Hidayat ini juga berkompetisi dalam daerah yang terbilang memang cukup panas ya dalam Pilkada.
Sebelumnya, beberapa lembaga survei.
Juga sudah memberikan sedikit pantauan atau juga pandangan pertama sih sebelum nanti quick count ini akan dilaksanakan ya Joy untuk Pilkada Sumatera Utara.
Yang mana sebelumnya menyatakan pasangan calon gubernur Sumatera Utara Edy Rahmayadi Musa Rajekshah yang merupakan lawan dari Djarot Saiful Hidayat dalam Pilkada Sumut 2018 ini diunggulkan.
Tapi kita memang harus masih menunggu bagaimana penghitungan suara dari Pilkada Sumut 2018 ini.
Apakah memang benar sesuai dengan prediksi dari lembaga-lembaga survei ataukah justru menjadikan hasil atau juga konklusi yang berbeda dari prediksi lembaga-lembaga survei tersebut?
Betul sekali, seperti yang kita tahu bahwa Djarot pada saat kontestasi kali ini didukung oleh dua partai, yaitu PDIP dan juga
P3. Yang memiliki basis suara cukup kuat sebenarnya di Sumatera. Sementara
Majuan, Bu, mendampingi maju lagi.
Kemudian terpilih ya Joy dalam Pilkada 2018 khususnya untuk terutama untuk wilayah-wilayah panas seperti Sumatera Utara ini contohnya memiliki PR yang cukup banyak ya Joy.
Terima kasih, karena kita harus dorong supaya partisipasi pemilih di Sumut itu meningkat, ya, untuk mendukung program dari KPU, sosialisasi dari KPU, supaya mereka yang punya hak untuk memilih menggunakan hak pilihnya dengan baik, ya.
Ini sebagai contoh ya, sebagai teladan.
Pak, ada mari, Pak.
Pada bulan Juni, ya.
Kami ngurus pada pertengahan Mei.
Sudah selesai ya.
Artinya jos paten.
Nah, kan gitu ya.
Pak sama Pak Sihar gimana nanti akan ketemu juga Pak Sihar.
Dia rencana habis menggunakan hak pilih di TPS-nya.
Dia akan datang ke sini.

Pak Djarot, tadi pagi, Pak Djarot, Pak Djarot, tadi pagi.
sollecita bual jatuh sama boys
siapa juga kayak hal